3 hari terakhir, nama Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menjadi sorotan publik.
Seiring munculnya pernyataan keras dari elit PDI Perjuangan.
Yang menganggap Ganjar berambisi ingin maju pada bursa Pilpres 2024.
Diawali dari Ketua DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah Bambang Wuryanto.
Yang menyindir soal elektabilitas Ganjar.
Yang tidak otomatis akan membuat PDI Perjuangan mengusungnya sebagai capres 2024.
Bahkan Bambang yang juga Ketua DPP bidang pemenangan pemilu ini menilai.
Elektabilitas Ganjar muncul hanya karena media sosial yang diolah dengan gaya pencitraan. Itu hanya berasal dari elektabilitas sebuah pemberitaan. Yang pemberitaan tersebut kemudian diputar melalui mention. Ketika di-mention, diputar-putar terus, ini akan menjadi
Sindiran lain dilontarkan Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani.
Bahkan dalam sebuah acara di kantor DPD PDI Perjuangan Panti Marhaen Semarang,
Yang menghadirkan Puan Maharani dan seluruh kepala daerah di Jawa Tengah yang diusung PDI Perjuangan.
Ganjar sebagai gubernur sengaja tidak diundang oleh PDI Perjuangan.
Pemimpin itu menurut saya ke depan ini adalah pemimpin yang memang ada di lapangan, bukan ada di sosmed.
Ganjar pun menanggapi dingin.
Ia mengaku sebagai kader yang tahu dan paham aturan partai.
Sedangkan terkait media sosial, cara tersebut sudah dilakukannya sejak duduk di DPR.
Terkait kegaduhan politik antara DPP PDIP dan Ganjar Pranowo.
Ketua DPC PDIP Solo FX Hadi Rudiatmo menegaskan,
Urusan pencapresan 2024 mutlak keputusan Ketua Umum PDIP.
Semua itu keputusan ada di Ketua Umum Partai, Bu Megawati Soekarno Putri.
Siapa pun yang diputuskan tahun 2024.
Calon presiden dan wakil presiden itu AB.
Ya, hukumnya wajib saya sebagai kader partai untuk mentaati, melaksanakan dan memenangkan.
siapa yang diputuskan
pertanyaan dari ketua dpc pranowo
Mantan Wali Kota Solo itu juga menambahkan agar DPD PDIP Jawa Tengah memanggil Ganjar.
Dan segera menyelesaikan konflik internal ini.
Nama Ganjar Pranowo sendiri hampir selalu muncul dalam bursa calon presiden 2024. Namanya Adi.
Damar Sinuko, Sri Hartono, Jawa Tengah.